Tim penyidik kepolisian terus mencari informasi identitas pelaku penyiraman air keras terhadap Novel Baswedan.
Menurut Kadiv Humas Polda Metro Jaya, tim penyidik juga mengumpulkan informasi yang berkaitan dengan identitas dan motif pelaku penyiraman Novel Baswedan yang mengakibatkan kondisi penglihatan Novel berkurang.
Jadi pada prinsipnya bahwa untuk informasi semua yang berkaitan dengan kejadian penyiraman korban Novel, semuanya akan kita tampung semuanya di situ ya.
Saat ini pun juga kita sudah tetap bekerja, kita tinggal menunggu dari pemeriksaan dokter yang memberikan visum.
Dan visum kemarin sudah kita terima dan dari lapor juga sudah kita terima bahwa cairan itu ada mengandung H2SO4.
Ya, mengandung di situ. Itu di situ. Jadi kita tunggu aja, nanti kita tetap masih bekerja.
Pada tanggal 11 April lalu, penyidik KPK Novel Baswedan diserang oleh orang yang tidak dikenal.
Juga pelaku penyiraman air keras ke bagian wajah Novel sesaat setelah dirinya menunaikan sholat subuh di masjid dekat rumahnya.
Dan insiden ini menambah deret teror yang pernah dialami oleh Novel Baswedan.
Tahun lalu, Novel ditabrak mobil ketika mengendarai sepeda motor saat menuju kantor.
Novel juga pernah dipidanakan atas kasus tahanan tewas saat menjadi penyidik di Bengkulu.
Dan kini Novel mendapatkan teror penyiraman air keras saat ia tengah menyidik perkara mega korupsi KTP.
Elektronik yang menyeret nama sejumlah politikus besar tanah air.